Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengaku mendapat undangan dari PDI Perjuangan.
Selasa sore ini untuk menghadiri acara pengumuman bakal calon kepala daerah.
Yang akan diusung pada Pilkada 2017.
Ahok juga sengaja mengosongkan agendanya hari ini.
Untuk menanti panggilan dari partai berlambang banteng itu.
Ditemui setelah meresmikan ruang publik terpadu ramah anak di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.
Ahok menyatakan telah mengosongkan agenda kerjanya hingga malam nanti.
Ini dilakukan karena semalam sebelumnya ia diminta Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan.
Hasto Kristianto bersiap jika harus datang ke DPP PDI Perjuangan.
Untuk menghadiri pengumuman bakal calon yang akan diusung dalam pilkada nanti.
Mantan Bupati Belitung Timur ini menyebut akan datang ke kantor DPP PDI Perjuangan Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Selasa sore jika sudah mendapat kepastian.
Saya nggak tahu ya, katanya ke PDIP apa ke DPP katanya.
Saya cuma disampaikan semalam.
Bahwa malam ini akan ada pengumuman di DPP PDIP.
Nah, diharapkan kalau bisa saya kosongan waktu.
Siapa tahu diundang datang ke pengumuman itu.
Berarti udah ada undangan. Jadi.
Baru dia minta saya mengosongkan jadwal saya.
Kosongan jadwalnya.
Dari Pak Hasto.
Diponegoro atau? Dibilangnya mengosongkan waktu.
Ke Pasar Minggu ya kayaknya.
Lenteng Agung ya, Pak? Lenteng Agung ya.
Berarti Bapak.